Mendekati Hari Raya Idul Adha, petugas Dinas Peternakan di sejumlah daerah semakin banyak menemukan hewan kurban tak layak konsumsi.
Bahkan di Probolinggo, sejumlah hewan yang keracunan pestisida masih diperjualbelikan secara bebas.
Petugas Dinas Peternakan langsung memeriksa satu persatu hewan kurban di sepanjang Jalan Tegal Besar, Kecamatan Kaliwates, Jember.
Kali ini petugas menemukan banyak hewan belum memenuhi persyaratan untuk dikurbankan.
Salah satunya belum memiliki gigi susu maupun gigi seri atau tumbuh gigi pul.
Selain itu, petugas juga mengimbau agar pedagang membersihkan hewan dagangannya yang masih kotor.
Pemandangan serupa juga terjadi di Bojonegoro.
Dinas Peternakan dan Pertanian setempat masih menemui sejumlah hewan tak layak konsumsi karena masih belum cukup umur.
Dijual di sepanjang jalan protokol.
Dalam pemeriksaan ini beberapa hewan didapati terjangkit penyakit seperti mata,
Akibat iritasi terkena air kencing.
Hewan tak layak jual ini kemudian diberi tanda agar dipisahkan dengan hewan ternak lainnya.
Petugas juga akan memberikan sanksi tegas kepada pedagang apabila tetap menjual hewan tersebut.
Sementara di Probolinggo, 3 hari menjelang Hari Raya Kurban.
Dinas Peternakan dan Pertanian terus memantau kesehatan hewan kurban yang dijual di sepanjang Jalan Hayam Wuruk hingga Jalan Cokro Aminoto.
Dalam pemeriksaan tersebut, petugas menemukan sejumlah hewan kurban berpenyakit seperti
Radang mata, penyakit kulit melepuh di bagian mulut, hingga diare karena cacingan.
Bahkan petugas juga menemukan 4 ekor domba yang keracunan akibat memakan rumput berpestisida.
Petugas langsung memberikan obat pada hewan yang sakit.
Dan petugas juga mengimbau hewan yang dalam pengobatan dilarang dijual untuk sementara waktu.